Mana?
Ingat ya, kalau kamu sampai nggak datang, aku akan cerita sama mama siapa kamu sebenarnya.
tidak ada yang tahu
Enggak, Clara juga gak tahu, Ma.
Kamu udah sakitin Raja ya, sekarang kamu mau sakitin Papa.
Jadi Clara juga celakain Raja.
Aku harus lindungi Putri.
Jangan sampai Clara mau celakain dia juga.
Aku harus kasih tahu Citra kalau Mona adalah putri. Citra harus bisa menghalangi Clara menyakiti anak kami.
Ya Allah, kenapa tanganku nggak bisa digerakin?
Orang tua macam apa aku? Gak bisa menjaga dan melindungi anakku sendiri.
Itu kan handphonenya Bibi. Kok main ambil-ambil aja sih, Non? Sini kembaliin, Non.
Apaan sih, orang cuma minjem.
Enggak, Bibi sini.
Jangan.
Mama pasti ngirain kalau Bibi itu aku.
Sekarang waktunya aku kabur.
Udah, sekarang kamu keluar.
Papa itu butuh istirahat, jangan diganggu.
Kamu jangan bikin mama teriak-teriak ya, ini rumah sakit.
Kamu tuh bikin masalah aja.
Kamu tenang. Kamu harus semangat.
Semangat biar kamu cepat sembuh lagi kayak dulu.
kamu harus kelar ya

Bentar lagi kamu masuk ke ruang operasi.
Kamu harus semangat ya.
Aku yakin kau pasti bakal sembuh.
semoga berjalanenan yang tepat
Kamu masih ingat kan?
Selalu sama kamu.
Aku pasti kembali untuk kamu.
Ayo cepetan, kita harus berangkat ke bandara.

Ngomong orang tua kok diem.
kenapa jadi baby di sini
Cepetan, kita harus berangkat.
Bandara. Gimana sih?

Gini sih? Hah? Pas.
Kenapa?
Kamu ada di sini? Hah? Maaf, Bu.
Ya terus sekarang Non Lady-nya mana?
Ya nggak tahu saya.
Apa maksudnya nggak tahu?
Tapi tadi, Bu, dia ngambil handphone saya.
Terus kayak dia teleponan gitu sama laki-laki. Kayaknya pacarnya deh, Bu.
Udah gitu sih saya dengar dia janjian gitu, Bu, di taman, Bu.
Di taman, iya bener, Bu, di taman.
Cowok itu ya, yang sekarang bikin Lady jadi ngelawan sama aku.
Untung deh, si Lady datangnya sendiri. Nggak diikutin sama si Andis.
Tuh kan bener, ternyata Lady diikutin sama Andis.
Mana ngajak anak-anak buahnya segala lagi.
Untung aja aku lihat.
Gimana nih kalau sampai si Lady Ember?
Kenapa malah aku jadi kejebak permainan ABG kayak gini ya?
Kaget ngeliat mama yang samperin kamu, bukan pacar kamu.
Mama gak usah kepo dan nanyain pacar aku.
Yang pasti dia bakalan datang ke sini dan bawa aku pergi dari sini.
Jadi mama tenang aja, aku gak bakalan ganggu kehidupan mama lagi.
Makanya mama mau ketemu banget sama pacar kamu.
Orang yang udah bikin kamu bener-bener kepedean banget.
Mama udah ya, nggak usah ngurusin aku lagi.
Mau pacar aku kayak gimana, itu cuma urusan aku.
Dan aku yakin aku bisa hidup tanpa.
Kamu di mana?
Kalau kamu sampai nggak datang, aku akan cerita sama mama siapa kamu sebenarnya.
Beneran stres nih kalau gini caranya. Kalau Andi.
Sampai tahu aku pacaran sama anak tirinya, bisa hancur hubungan aku sama Citra.